Dan kita beralih ke informasi selanjutnya dari Kota Pahlawan Surabaya.
Para pejuang mengorbankan nyawanya demi mempertahankan kemerdekaan Indonesia.
Dan di Hari Pahlawan ini, CNN Indonesia mengajak seluruh rakyat Indonesia.
Untuk mengenang semangat 73 tahun lalu.
Salah satunya dengan mengenakan pin seperti yang ada di sini.
Dan ya saya warnanya merah putih.
Nah, ini semangat mereka adalah semangat seluruh bangsa Indonesia.
Untuk melawan berbagai bentuk penjajahan.
Tugas kita saat ini adalah menjaga kesatuan Indonesia.
Baik dari penjajahan negara luar.
Maupun penjajahan dari dalam negeri ini sendiri.
Untuk hari ini, esok, dan juga seterusnya.
Dan informasi tentang gedung bersejarah dan monumen perjuangan di Surabaya.
Sekaligus mengakhiri CNN Indonesia Today kali ini.
Pamit undur diri, terima kasih Anda sudah bersama kami.
Selamat pagi, selamat Hari Pahlawan dan sampai jumpa.
Api berkobar di setiap sudut kota Surabaya.
Teriakan demi teriakan mengalun bersama desing peluru dan dentum meriam.
Arek-arek Surabaya bertempur demi mempertahankan kemerdekaan dan kedaulatan Indonesia.
Mereka hendak mengusir pasukan sekutu pimpinan Inggris yang diboncengi tentara Belanda.
Pada saat 17 Agustus diproklamirkan proklamasi kemerdekaan.
Tapi dunia menoleh Surabaya.
Jangan lupa Bung Tomo ikut membakar semangat itu.
Tetapi Surabaya hampir tidak punya pimpinan pada saat itu.
Gerak maju melawan kekuatan besar darat, laut, udara sekutu.
Dan di situ dunia kaget.
Di tempat ini, nyawa puluhan pemuda melayang pada pertempuran 10 November.
Monumen setinggi 41,15 meter itu diresmikan Presiden Soekarno pada 10 September 19.
Tugu Pahlawan itu harus ditata beda gitu.
Itu kan tempat yang sakral.
Tempat di mana.
23 kalau nggak salah pemuda itu gugur di situ.
Terus ada apa patungnya Soekarno-Hatta di situ?
Nggak ada urusan.
Kan mestinya yang kita tampilkan itu adalah tempat-tempat di mana pemuda itu pertama kali jatuh di Indonesia loh.
Demi mempertahankan proklamasi.
Tidak ada kota lain yang punya itu.
Oleh karena itu kalau saya mikir gitu.
Peringatan 10 November itu harusnya dilakukan di Tugu Pahlawan, bukan di Balai Kota.
Pertempuran 10 November dipicu oleh kematian Brigjen Mallaby pada 30 Oktober 19.
Pimpinan tentara Inggris untuk Jawa Timur itu dibunuh pejuang Indonesia di Jembatan Merah.
11 hari kemudian, pihak sekutu yang marah menyerang Surabaya membabi buta.
Kalimas menjadi salah satu jalur pelarian para pejuang.
Sebelum akhirnya bisa.
Merebut kembali Surabaya dari tangan sekutu.
Tapi Jembatan Merah ini ceritanya penting.
Karena setelah terjadi itu, cerita tembak-menembak, mereka berlindung di bawahnya Jembatan Merah.
Jadi sebetulnya di sini sekarang ini kan jembatan merahnya kurang menonjol.
Ini mau dimunculkan lagi lah.
Jadi ada gedung Internatio, ada lapangannya, kemudian ada mobilnya.
Dan ada jembatan merah.
Karena itu kan pertempuran antara dua pihak.
Pihak kita di Jembatan Merah, pihak sekutu itu ada di Gedung.
saya mengucapkan kepada anda
Saya tegaskan sekali lagi kepada Anda. Turunkan bendera Belanda sekarang juga. Surabaya gak sudi dijajah.
Merdeka!
Salah satu kisah heroik lainnya adalah perobekan bendera Belanda.
Di Hotel Yamato di Jalan Tunjungan pada 19 September.
Beberapa pemuda naik ke atas hotel untuk menurunkan bendera Belanda.
Merobek bagian birunya dan mengereknya kembali sebagai bendera merah putih.
Gelar Kota Pahlawan yang tersemat pada Surabaya.
Tak hanya direbut oleh arek-arek Surabaya.
Tetapi juga didukung oleh kekuatan pemuda dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Membaur dalam berbagai agama, etnis, dan kelas sosial.
Bersatu padu merebut kemerdekaan yang hakiki dalam pertempuran 101 hari.